Sudah terhubung dengan Ketua Umum National Paralympic Committee Indonesia atau NPC Indonesia,
Dengan Pak Seni Marbun. Selamat malam, Pak Seni.
Wah, nggak bisa kita motong orang itu, duitnya kan langsung masuk ke rekening masing-masing, Mbak.
Oke, jadi apa itu? Bagaimana itu skemanya?
Skemanya sebetulnya memang dari udah zaman udah lama itu terjadi.
Jadi kalau atlet mendapatkan bonus dari negara, ya paling nggak dia ngasih kontribusi lah ke NPC.
Karena kita kan nggak dapat APBD, dapat APBN, Pak.
Wajib atau tidak wajib ini Pak Seni?
Ya, itu perintah ADART.
Ya itu nggak dibayar juga nggak masalah sih.
Oke, nggak dibayar.
Oh, nggak dibayar nggak ada masalah ya?
Apakah ada pembeda kemudian antara atlet yang membayar dan atlet yang tidak membayar?
Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada.
Dari dulu, dari 2004 sudah terjadi seperti itu, Mbak.
Karena kita menghidupi organisasi kan kita nggak punya dana dari mana.
Oke, biasanya uang yang dikumpulkan untuk apa saja, Pak Seni?
Ya, untuk perjalanan ke luar negeri, ngirim-ngirim atlet ke single-single event.
Ya, kalau ada rapat-rapat luar negeri dan umpamanya kita dipanggil ke Jakarta.
Kita anunya base campnya di.
Ada pembagian untuk kabupaten, provinsi berapa persen?
Berapa persen itu Pak Seni?
Biasanya dibayarkannya ada jangka waktunya tidak, Pak Seni?
Kita nggak maksain mereka bayar, cuman.
Karena sekarang ini kan sebetulnya kalau dulu itu kan bonus atlet kan cuma 15 juta ya emasnya.
Juta itu dipotong 5% berapa sih?
Nggak ada harganya kan sebetulnya.
Karena sekarang aja jadi dihitung orang jadinya.
Dan itu pun kita lakukan karena kita nggak punya dana untuk membiayai organisasi.
Kita nggak dapat APBN kok Mbak dari negara dan tidak dapat APBD.
Juga tidak ada sumbangan support dari pihak-pihak lain.
Oh, nggak ada, kita nggak cari sponsor.
Pernah kita cari sponsor karena kita nggak mau orang cacat terus dikasihanin terus begitu.
Ini kita sekarang berbuat yang terbaik buat bangsa dan negara.

Kita tidak mau merusak itu.
Oke, Pak Seni, berarti total sudah ada berapa atlet Para Games, Pak Seni?
Yang mendapatkan medali totalnya berapa atletnya bisa dijabarkan?
Ya, Pak Seni, jadi ada berapa total atlet di bawah NPC?
Yang sudah dihitung kemudian mendapatkan bonus?
Total ada berapa atlet, Pak Seni?
Tapi yang emasnya 30, 35 apa 36? 35.
tiga puluh lima dan tiga puluh enam

Jadi saya konfirmasi uang ini iuran tidak wajib dibayarkan dan akan kembali juga untuk kegiatan mereka, teman-teman atlet NPC.
30%. Loh, kita kan itu ada ADART. Jadi di ADART waktu kita mengadakan rapat-rapat, rapat anggota gitu kan, seluruh provinsi datang itu.
Akhirnya ya diputuskan itu karena memang kita nggak punya dana untuk menghidupi organisasi gitu.
Memang kemudian diputuskan nominalnya.
Semuanya, Pengcab, Pengda, atau pusat. Kalau itu event luar negeri.
Tapi kalau itu event dalam negeri kayak seperti PON, Perpanas di Bandung kemarin kita nggak dapat. Yang dapat cuma provinsi dan Pengcab.
Oke. Tapi kemudian sudah dibagi-bagi. Tapi ini kemudian juga daerah dapat, provinsi juga dapat ya Pak Seni.
Karena ada pembagian dana ke.
Daerah tingkat 2 dan daerah tingkat 1 gitu ya?
Iya, itu sebetulnya bukan dibagi loh, itu kewajiban loh, Mbak.
Bagaimana Pak Seni?
Itu bukan pembagian, itu kewajiban untuk organisasi biar bisa hidup, kan seperti itu.
Oke, jadi kewajiban dari atlet. Tapi semua atlet sudah mengetahui ini ya Pak Seni ya?
Ya sudah, karena memang sudah biasa seperti itu.
Bukan cuma kali ini aja, udah lama seperti itu.

Oke, baik, sudah lama seperti ini. Jadi saya mau konfirmasi lagi Pak Seni terakhir, wajib atau tidak wajib sebenarnya?
Itu sebetulnya perintah dari AD ART.
Sebenarnya banyak yang atlet-atlet yang tidak mau bayar juga nggak masalah. Kita nggak permasalahkan itu.
Oke, baik. Tidak masalah kok tidak bayar. Terima kasih Pak Senny Marbun.